Pemerintah membangun jalan Trans Papua sepanjang lebih dari 4.000 km dari Sorong ke Merauke.
Namun medan yang dilalui tidak sama dengan wilayah lain di Indonesia.
Dilansir Detik Finance, pembangunan tersebut harus menembus berbagai wilayah pegunungan dan sungai.
Sehingga membutuhkan adanya jembatan agar jalan tetap tersambung.
Direktur Jenderal Bina Marga, Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat, Aris Setiadi Murwanto mengatakan,
Salah satu kendala dalam pembangunan tersebut adalah keterbatasan informasi saat membuka lahan baru.
Selain itu, mobilisasi peralatan terhambat karena sulit membawa alat berat ke daerah terpencil.
Masalah keamanan pun menjadi isu sehingga pihaknya harus melakukan kerjasama dengan TNI.
Lebih lanjut, Ari berharap pembangunan melibatkan pekerja lokal yang dibekali keterampilan terlebih dahulu.
Qatar Airways meluncurkan rute penerbangan komersial terpanjang di dunia dari Doha ke Auckland.
Rute tersebut menempuh jarak.
14.535 km.
Rute baru ini mulai dibuka pada Minggu malam waktu setempat menggunakan Boeing 777.
Rute itu akan dilalui non-stop selama 16 jam 20 menit, melintasi 10 zona waktu dan 5 negara sejauh 14.535 km.
Mengingat waktu tempuh yang lama, tidak seperti penerbangan biasanya.
Dalam penerbangan Doha menuju Auckland ini disiapkan 4.

Sebelumnya, pada Maret 2016, maskapai Emirates juga memperkenalkan penerbangan tanpa henti terlama di dunia dengan rute penerbangan dari Dubai ke Auckland sepanjang 14.200 km.
Selain itu, maskapai yang tercatat memiliki rute penerbangan terpanjang Air India, rute Delhi San Francisco sepanjang sekitar 15.298 km.